Papa Boy, ntar kita cari lagi yang murah aja, ya kan?
Aduh, Boy jadi kasihan nih sama mama. Coba aja kalau Boy punya duit sebanyak itu.
Boy, jangan lupa mamanya Boy itu macan, manusia tangguh, gak apa-apa. Yang penting.
Ya sekarang mama itu fokus untuk balikin uang ke Adriana supaya kita nggak.
Masa baru bentar tinggal di sini ada maling? Ini komplek atau gimana sih? Ada apa?
Mama dengar sesuatu, Be, dari luar. Tapi mama nggak yakin, nggak tahu juga siapa.
Maling, mah. Oke, sekarang Mama juga Adriana tenang aja, lebih baik kita lihat keluar ya. Jangan-jangan maling, Ma.
Juga. Waduh, tuan. Ah, kacau ini mah bisa ketahuan atau teman-temannya.
Si Non teh. Ada penyusup, Pak. Tuh lihat, Pak, di atas.
Haha, ketangkep kan lo. Pak, bawain tangannya, Pak.
Itu teman-temannya Reva yang super duper natchkal banget, Mas. Mas, mereka tuh udah gak ada sopan.
Sama sekali, Mas, sama kita. Ini rumah kita tiba-tiba manjat-manjatan ke rumah apa sih, Mas? Bahaya deh.
Kayak begini. Aduh, Om, kita tuh ke sini dari tadi cuma mau ketemu sama si Reva. Tapi kita tuh dari siang.
Nggak boleh ketemu sama si nenek. Ah, siapa yang nenek?
Oh my God, Mas, Mas gak dengar apa? Kita membiarkan anak kesayangan kita yang super duper akhlaknya baik tapi berteman.
Sama mereka yang gak punya etika sama sekali dan gak punya sopan santun. Masa sama orang tua ngomongnya
Kayak gitu, Mas, kita biarin anak kita berteman sama mereka. Oh my God, no, no, no, no, no, no, no. Kalian dengar baik-baik.
Ya, sekarang saya maafin kalian karena kalian berdua adalah teman daripada Reva. Sekarang kalian cepat pergi dan jangan pernah kembali lagi. Assalamualaikum. Pergi dan jangan kembali.

Besok Reva gak boleh.
Berteman sama anak-anak itu lagi.
Tujuh.

Tuhan, Tante, mangapnya gede banget.
Bibir saja yang gede gini gak gede-gede banget kayak tante.
Diem ya, diem. Mulut you juga gede tau.
Sekarang jawab pertanyaan I.
Anak I diapain? Nangis nggak katam-katam begitu.
Ya Allah, makan gak mau, apa gak mau.
Lepasin dulu dong, sakit aja.
Ternyata segitu berartinya gue buat dia.
Sebenarnya aku juga sangat cinta dan sangat sayang sama kamu.
Tapi aku gak mau terlalu besar dosa aku sama emak.
Mungkin ini jalan yang terbaik buat kita berdua.
Ya ampun, Yan.
Ngapain lu kayak orang stres begitu?
Kelakuan lu ya.
Lu stres mikirin tanah emak ya?
Terus bagaimana? Rencananya kapan?
Mendingan buru-buru dah diberesin, biar cepat.
Elah, Mak.
Soal tanah mak yang di Kemang, ya sabar dong, Mak.
Iya, udah nyesel banget kok mau ngebohongin emak.
Ya, nyesel doang mah kagak cukup.
Yang penting lu tanggung jawab sama kelakuan lu.
Orang kalau cuma maaf doang, banyak tuh bikin kesalahan.
Salah, maaf, salah, maaf. Kagak kelar-kelar.
Yang penting tanggung jawab.
Ah, puyeng gua dah mikirin lu.
Ian bakal tanggung jawab.
Apa pun yang terjadi nanti.
Gue harus bisa balikin tanah emak gue yang di Kemang itu.
Gue harus cari uang 10 juta yang udah gue tilep bareng sama si Dado.
Gue mau minta maaf nih, gue sama Megan gak berhasil temuin Reva hari ini.
Udah gak apa-apa, Sin.
Lo berdua mau bantuin gue.
Gue jadi gak enak nih sama lu berdua.
Sekarang lo di mana?
Gue ini masih di depan rumah Reva sih, baru mau jalan pulang.
Ya ampun, Sin, ini kan udah malem.
Duh, gue jadi gak enak nih sama lo berdua.
Ini kaku banget sih lo.
Gak apa-apa kali, Boy, ini kan lagian juga gue yang pengen.
Apa Megan yang pengen?
Lo kan gak nyuruh apa-apa.
Kalau gitu mendingan lo balik aja sama Megan ya.
Hati-hati di jalan.
Kalau kenapa-kenapa lo hubungin gue ya.
Reva kenapa susah banget ya dihubungin ya?
Ketemu aja susah.
Apa gue telepon aja kali ya?
Aduh, Reva lagi ngapain sih?
Berarti Reva ada di rumah dong.
Tapi dia kenapa sih?
Besok ketemu juga di sekolah.
Aduh.
Nyangka si Keket Keti.
Kok dia bisa ya ada di Jakarta ya?
Aduh, mana orangnya itu mukanya tebel.
Papanya si Boy jangan sampai tahu.
Kalau si Kathy itu ada di Jakarta.
Jangan sampai tahu.
Soalnya papanya Boy itu adalah mantan pacarnya Cathy.
Aduh, ini bener-bener bahaya mengancam keuangan.
Bahaya mengancam cinta.
Mau ketemu siapa ya?
Mau ketemu Ibu Marisa.
Bilang dari Pak Arief, staf kantornya.
Silahkan duduk, Pak.
Terima kasih, saya duduk.
Mulutna komat kamit gitu.
Iya, itu teh.
Katanya teh dari kantor.
Bibi udah suruh masuk kan?
Sudah duduk malahan.
Oke, makasih ya Bi ya.
Saya sudah tawarkan mobilnya sesuai perintah Ibu.
Dan saya sudah sedikit cross check.
Itu harganya sekarang sekitar 300 jutaan, Bu.
Ya udah gak apa-apa.
Kalau gitu besok mobilnya akan saya tawarkan.
Ya kalau misalnya ada yang nawar, ya nggak apa-apa sih.
Yang penting masih gak jauh jauh banget sama harga pasarannya.
Yang penting jangan jatuh-jatuh banget ya.
Soalnya gini Arif.
Jadi kalau harganya turun sedikit masih nggak apa-apa ya, Bu ya?
Iya, gak apa-apa.
Asal jangan jatuh-jatuh banget.
Ya, baik, Bu.
Kalau gitu saya permisi dulu, Bu.
Ya, makasih ya, Rif.
Aduh ya Allah.
Bantu hambamu ini ya Allah.
Mudah-mudahan harganya itu sesuai dengan harga pasaran.
Jangan sampai jatuh-jatuh banget ya Allah.
Bantu hambamu ya Allah.
Kok mama mau jual mobil mama sih?
Ntar kita cari lagi yang murah aja.
Aduh, Boy jadi kasihan nih sama mama.
Coba aja kalau Boy punya duit sebanyak itu.
Boy, jangan lupa.
Mamanya Boy itu macan.
Yang penting nih ya sekarang mama itu fokus untuk balikin uang ke Adriana.
Supaya kita nggak ada tuh namanya utang budi lagi.
Udah kamu gak usah khawatir.
Iya sih, Ma.
Yaudah, kalau gitu pulang pergi nanti Boy anterin ya.
Jangan, gak cocok tau.
Ntar kamu ke sekolahan telat gimana?
Kan ada papa, suaminya mama.
Papa udah pulang.
Langsung denger curhat mama sama Boy.
Papa udah gak marah.
Kan sama mama tuh buktinya sekarang papa udah ngobrol sama mama.
Kita udah baikan nih ya.
Berarti hilang satu beban di hati mama.
Dan mama tenang aja.
Papa udah nawarin motor Harley Papa.
Dan besok udah ada yang mau ngeliat.
Kok dijual sih, Pa?
Loh, papa kan juga mau patungan.
Tapi kok papa rela?
Itu motor kan kesayangan papa.
Dilap-lap istri-istri gitu.
Papa kan lebih sayang sama mama daripada sama motor.
Buat papa, harga diri keluarga itu lebih penting daripada cuma sebuah benda.
Buat mama, mama jadi makin cinta nih sama papa.
Yaudah kalau gitu Boy kayaknya mau tinggalin mama sama papa berduaan ya.
Mama papa ribut kamu tinggalin.
Mama, papa mesra-mesra kamu tinggalin juga.
Kita ini sebagai satu keluarga udah harus saling bahu membahu kalau ada masalah.